PSBB transisi di DKI Jakarta diperpanjang hingga akhir Juli mendatang.
Apa yang menjadi evaluasi dari PSBB transisi sebelumnya sehingga harus ada episode kelanjutannya?
Dan yang lebih penting lagi, apa yang membedakan di masa transisi saat ini sehingga angka penularan COVID-19 di DKI Jakarta tidak semakin memburuk.
Apalagi Gubernur Anies Baswedan sudah mewanti-wanti warga Jakarta dirinya bisa menarik rem darurat atau emergency brake jika angka penularan COVID-19 masih tinggi.
Dan untuk membahas hal ini saya sudah ditemani oleh dua narasumber yang tentunya bergabung dari luar studio.
Yang pertama Hermawan Saputra, epidemiologi Universitas Indonesia. Selamat malam, Mas Hermawan.
Ya, selamat malam. Ya. Tapi saya koreksi, saya dari IAKMI saja atributnya agar kita lebih sesuai dengan terah kesehatan masyarakat dan epidemiologis.
Saya dari Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia.
Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat.
Masyarakat Indonesia ya.
Oke, dan juga ada Trubus Rardiansyah, pengamat kebijakan publik. Selamat malam, Pak Trubus.
Selamat malam, Mas.
Terima kasih Pak Trubus sudah bergabung dengan kita malam ini.
Dan kita juga sudah mencoba menghubungi Gubernur Anies Baswedan dan juga Wakil Gubernur Ahmad Riza Patria untuk bergabung dalam dialog kita malam ini.
Namun hingga saat ini belum bisa bergabung. Kita masih tunggu nanti sembari menunggu.
Kita langsung diskusi saja. Saya ke.
Mas Hermawan, Mas Hermawan, apa yang terjadi kalau kita bicara soal status PSBB transisi ini kemudian diperpanjang hingga akhir Juli?
Artinya secara grafik epidemiologi mungkin ada terjadi peningkatan kasus dalam beberapa waktu ini atau bagaimana kemudian analisa Anda?
Baik, terima kasih Bung Ferdi.
Pertama, istilah PSBB transisi ini pertama kali dicetuskan.
Diputuskan pada tanggal 5 Juni 2020, sekarang sudah menjelang akhir Juli ya.
Artinya masuk minggu ke-3 Juli 2021.
Berarti sudah satu bulan lebih perjalanannya.
Nah, perjalanan ini ada fluktuasi angka-angka epidemiologis yang terjadi di DKI Jakarta.
Terutama kaitannya dengan positive rate.
Di mana sejumlah orang terkonfirmasi positif dari sejumlah banyak orang di
Yang dilakukan testing COVID-19.
Nah, angka-angka ini kalau kita lihat perkembangan dalam kategori mingguan dan dua mingguan.
Itu memang fluktuasinya luar biasa.
Jadi tidak bisa kita lihat tren ya.
Apakah menanjak ataukah menurun, malah naik turun.
Nah, yang kenyataannya adalah naik turun dan signifikan.
Jadi tidak pada batas yang normal gitu.
Nah, sehingga bisa kita katakan PSBB transisi ini tidak.
Efektif untuk menahan laju atau tujuannya terjadinya pelambatan kasus.
Maka hemat kami dari perspektif kesehatan masyarakat,
PSBB ini harus dikembalikan kepada definisi aslinya.
Bahwa PSBB ini harus dioptimalkan.
PSBB itu, Bung Ferdi, adalah bentuk intervensi longgar sejak awal.
Kalau dilonggarkan lagi dengan istilah transisi,
Kita sudah membuktikan bahwa tidak terlalu efektif.
Dalam menahan laju COVID-19 positif.
Oke, Mas Hermawan, dioptimalkan di mana lagi?
Kan rasanya protokol kesehatan sudah berjalan begitu.
Namanya ada sanksi sanksi tegas juga yang sudah diberlakukan.
Optimalisasinya di sisi mana lagi?
Jadi kita harus redefinisi tujuannya, Bung Ferdi.
Apakah PSBB transisi ini tujuan kita untuk adanya relaksasi ekonomi?
Ataukah kita tujuannya untuk melewati puncak pandemi agar transmissionnya terkontrol?
Nah, itu dia.
Kalau tujuan kita agar transmisinya terkontrol.
Berarti DKI sudah melewati puncak kasusnya.
Maka PSBB tidak bisa dilakukan dengan transisi seperti ini.
PSBB transisi ini kelihatannya tujuan pemerintah agar ada nafas perekonomian.
Agar ada relaksasi ekonomi.
Tetapi sembari mengedukasi masyarakat.

agar ada relaksasi ekonomi tetapi sembari mengedukasi masyarakat

Tetapi kalau tujuannya transmisinya terkontrol,
Rasanya ini tidak tepat.
Kalau menggunakan istilah PSBB transisi.
Tetapi harus kembali kepada PSBB normal, Bung Ferdi.
Oke, kalau gitu memang kemudian.
Maju mundur nih ya.
pak trubus gimana pak

Kalau kemudian sekarang dengan angka transmisi yang juga semakin tinggi.
Tapi kemudian kebijakannya sudah mengarah kepada perbaikan ekonomi dan juga seolah tidak terjadi apa apa.
Lalu publik menilai bahwa kebijakan ini justru main-main. Anda melihat ini bagaimana, Pak?
Iya, menurut saya memang kebijakan transisi ini itu kan semakin menunjukkan kebijakan yang tidak jelas.
Dalam konteks untuk memutus mata rantai penyebaran COVID.
Karena apa? Karena kemudian masyarakat itu secara langsung maupun tidak langsung mulai abai kan terhadap protokol kesehatan.
Di satu sisi juga kebijakan ini lebih menekankan pada persoalan membuka aktivitas aktivitas perekonomian.
Yang di mana kemudian terkait dengan perilaku masyarakat ini hanya sekedar sosialisasi.
Menggunakan cara cara yang menurut saya kurang efektif.

Caranya itu cuma disarankan memakai masker, memakai apa namanya physical distancing dan sebagainya.
Jadi protokol kesehatan itu ternyata belum dipahami betul oleh masyarakat.
Tetapi pemerintah sudah terburu buru membuka ya kegiatan kegiatan aktivitas perekonomian.
Nah, inilah yang menyebabkan kemudian satu sisi COVID naik terus, satu sisi juga kegiatan ekonomi masih.
Nah, di situlah ada dua hal. Yang pertama adalah.
Peluang intensif ya interaksi sosial masyarakat, terutama di situ warga yang kategorinya OTG itu kemudian.
Mentransmisikan penularan COVID.
Yang kedua, masyarakat ini mulai lengah gitu ya, lengah, abai terhadap yang namanya protokol kesehatan.
Meskipun ada juga yang mengatakan bahwa sebenarnya ini persoalannya lebih ke kurang ketegasan daripada penindakan hukum.
Nah, tetapi ini semua menurut saya.
Ada hal yang paling penting adalah memang Pemprov sendiri kurang turun ke lapangan.
Harusnya ini langsung ke masyarakat turun ya kan, sampai ke tingkat RT RW, sampai ke ini klaster-klaster yang dicurigai.
Atau apa namanya tumbuh di mana muncul COVID.
Turunnya ini apa nih, Pak?
Ini yang kurang di situ. Jadi kurangnya ini kurang ke bawah.
Turunnya ini soal edukasi atau bagaimana Pak? Proses tracing, testing atau apa nih?
Apa yang belum dari pemerintah?
Yang lebih banyak dilakukan pemerintah kan sifatnya kuratif, tapi preventifnya belum gitu loh.
Jadi yang kuratifnya iya pengobatan, iya ya dilakukan ya kan.
Tetapi yang sifatnya apa namanya preventif, memberitahukan kepada masyarakat secara langsung.
Door to door misalnya melalui RT RW, tokoh tokoh masyarakat itu langsung, itu belum gitu loh.
Jadi pada akhirnya masyarakat itu abai karena menganggap ini situasinya sudah normal.
Situasinya sudah kembali.
Sedia kala.
Karena apa? Karena kebijakannya itu karena menggunakan istilah transisi itu sendiri juga membingungkan masyarakat gitu loh.
Transisi yang bagaimana kan gitu.
Karena di dalam masyarakat ini, publik ini kan mempersepsikan secara beda beda.
Perlu diingat bahwa masyarakat DKI Jakarta ini strukturnya ada yang memang punya literasi baik, patuh gitu ya, patuh ya.
Yang kedua itu ada masyarakat yang kategorinya itu bandel gitu ya.
Nah, yang bandel ini apa namanya EGP mau gue pikirin.
Gitu ya. Nah, ini nggak peduli lagi, ada juga ya wait and see.
Kalau kita lihat misalnya tadi siang saya ngecek di Terminal Pulau Gebang.
Misalnya itu sudah masyarakat sudah dengan leluasa.
Ada yang pakai masker tapi yang maskernya sekedar pakai gitu kan.
Karena nggak ada pengawasan, nggak ada penindakan apa apa.
Ya, kita tetap berinteraksi secara langsung.
Nah, inilah menurut saya penyebarannya jadi tidak terkendali oleh yang kategori OTG itu.
Jadi ini yang dalam pengertian ini.
Maka Pemprov DKI memang menurut saya harus melakukan pengawasan secara ketat.
Jadi secara ketat itulah yang kemudian nanti segala perilaku masyarakat itu ada.
Artinya sanksi, meskipun sanksinya sudah ada.
Sanksi itu sudah dilakukan sebagian.
Tapi sanksinya bukan ke perilaku masyarakat, tapi sanksinya lebih ke pelaku usaha itu.
Mana-mana yang melanggar kesehatan.
Jadi sampai diumumkan 1,3 miliar kan terkumpul dana yang

Belum menyentuh ke persoalan akarnya itu ada di masyarakat.
Perilaku masyarakatnya sendiri.
Oke, Pak Trubus. Ini juga ada hal lain menurut saya, Mas.
Yaitu di mana pihak Pemprov kali ini membuat kebijakan itu selalu menyalahkan masyarakat.
Yang kurang disiplin lah, yang cenderung abai lah ini. Tetapi bagaimana kebijakan itu dibuat juga.
tetapi bagaimana kebijakan itu dibuat juga tidak pernah menjelaskan secara detail kepada masyarakat
dimana masyarakat hanya ikuti saja gitu loh
Oke, kita tapi harus melihat ini secara komprehensif.
Bahwa kemudian Jakarta tidak bisa berdiri sendiri.
Secara kesatuan juga didukung oleh.
oke pak trubus
daerah daerah penyangga.
Ini kan juga jadi salah satu faktor penyumbang soal optimalisasi yang tadi disebutkan.
Oleh Mas Hermawan, oleh Pak Trubus.
Apakah juga koordinasi antara Jakarta dengan daerah penyangga ini?
Juga tidak terjalin dengan baik begitu atau bagaimana?
Iya, menurut saya memang tidak terjalin dengan baik.
Di mana kemudian misalnya DKI Jakarta melakukan transisi.
Tapi untuk Tangerang Raya kan tetap PSBB juga ya, menerapkan sendiri.
Sementara yang apa.
Bekasi, Depok, dan Bogor itu menerapkan dengan cara yang menggunakan istilahnya.
PSBB proporsional gitu ya bahasanya.
Atau apa adaptasi kenormalan baru itu dalam bahasa Jawa Barat.
Nah, sehingga ini yang menyebabkan koordinasinya kurang.
Lemahnya koordinasi, lemahnya kolaborasi ini menjadi penyebab.
Seolah ini kan jalan sendiri-sendiri ya kan.
Jadi jalan sendiri, ego sektoral masing-masing.
Di mana kemudian Jawa Barat berjalan sendiri, DKI jalan sendiri, Banten juga jalan sendiri.
Nah, harusnya ini juga perlu diingat.
DKI Jakarta ini ada ketergantungan pada pusat.
Sehingga harusnya ini pusat juga diajak bicara.
Saatnya pusat ini juga duduk bersama.
Untuk Pemprov DKI ini pengertiannya kan harus juga dengan dewan kan DPRD.
Nah, DPRD-nya juga diajak bicara gitu ya.
Diajak ini duduk bersama menyelesaikan secara baik.
Ini bagaimana mengatasinya secara bersama.
Jadi wilayah penyangga, kemudian unsur unsur pusat juga dan termasuk di dalamnya unsur dewan.
Ini juga harus secara kolaboratif dilibatkan gitu.
Di samping tadi saya katakan terkait bagaimana mereka ini bisa terjun langsung ke masyarakat.
Karena ini kan seperti ada gap gitu loh.
Mas, ada hal yang terputus di situ gitu ya.
Sehingga masyarakat jalan sendiri, kebijakannya yang pembuat kebijakan juga jalan sendiri.
Wilayah penyangganya jalan sendiri-sendiri.
Nah inilah kemudian yang kata tulis tadi ada di ini terkesan adanya lengah gitu.
Nah, kurangnya koordinasi, kurangnya komunikasi juga ya.
Menjadikan karena masing-masing berjalan menurut kekuasaan.
Dan kewenangannya masing-masing.
Itu yang disulit di situ, Mas.
Saya ke Mas Hermawan lagi.
Kalau gitu Mas Hermawan yang lebih sering mungkin melihat bagaimana kondisi atau fakta di lapangan dengan masyarakat memantau ini.
Apakah kemudian yang disampaikan Pak Trubus itu memang terjadi, Mas?
Tapi kan kita juga tidak bisa pungkiri di saat PSBB kemarin itu dilakukan di transisi lah.
Sebelum ini dilanjutkan.
Aktivitas masyarakat berkerumun tanpa menjaga jarak, mengabaikan protokol kesehatan.
Bahkan kita melihat ada demonstrasi demonstrasi dilakukan beberapa kali di Jakarta.
Artinya ini memang apa ya, ini faktor yang sangat menentukan transmisi itu masih terus terjadi di tengah masyarakat.
Kami ingin mengingatkan bahwa kita ini akan berlama berdampingan dengan COVID atau coronavirus ini.
Jadi karena kita lama berdampingan, kita harus mampu mengukur seberapa lama.
Dan seberapa dampak kita ini berdampingan dengan corona.
Nah, maka cara terbaik sebenarnya kembali ke motivasi pemerintah.
Motivasi pemerintah apakah mengutamakan ketahanan ekonomi ataukah melewati puncak pandemi atau transmission control.
Jadi terkendali atau tidak dulu.
Ini sangat prinsipal menurut saya.
Kalau tujuan pemerintah untuk mengendalikan transmisi.
Baru kita melakukan prioritas strategi dalam arti ekonomi, sosial, dan juga aktivitas-aktivitas sektor lain.
Maka cara terbaik adalah kembali meredefinisikan PSBB pada bentuk aslinya.
PSBB tidak bisa disebut lagi sebagai PSBB transisi atau PSBB proporsional.
PSBB ya PSBB saja.
Bahwa ada transisi yang dilakukan oleh pemerintah, penyiapan infrastruktur, penyusun kebijakan,
Bagaimana mekanisme ekonomi dan juga transisi edukasi dan perilaku masyarakat.
Itu sesuatu yang natural.
Urusan kesehatan memang bukan tanggung jawab orang kesehatan semata.
Tetapi kita harus kembalikan pada keputusan Presiden nomor 11 tahun 2020 yang mengatakan bahwa ini adalah kedaruratan kesehatan masyarakat.
Kalau kita mau lewat dari masa darurat,
Maka fokus pada transmisi yang harus terkendali.
Dan cara terbaik, kami pernah diskusi dengan para pakar ekonomi bahwa kemampuan perusahaan swasta dan daya tahan kita saat ini setelah bulan kelima dihinggapi oleh COVID, itu masih sekitar 3 bulan ke depan.
Kita tidak ingin 3 bulan ke depan terus diperpanjang PSBB transisi.
Sudah saja sekali dalam 3 minggu ya, atau dalam satu periode, bukan transisi.
Tapi PSBB kembali optimal 3 minggu saja, dengan harapan kita akan melewati puncak pandemi, maka kita menjadi rileks untuk melakukan upaya-upaya lain untuk terus mengendalikan penurunan COVID.
Tapi puncaknya harus kita lewati dengan cara mengembalikannya secara optimal.
Bukan dengan transisi.
Sekarang kita tidak bisa mengukur, Bung Ferdi, seberapa jauh kita punya dampak dari COVID dan seberapa jauh dampak ini berkaitan dengan dampak ekonomi.
Sejauh ini kita tidak bisa mengukur.
Kita harus melakukan redefinisi kembali dengan tujuan PSBB ini.
Artinya kemudian evaluasinya juga harus terukur begitu ya Mas Hermawan.
Kita akan kembali lagi nanti.
Saya ingin bertanya kepada Anda, seberapa mungkin kalau kemudian Jakarta balik lagi kepada masa PSBB seperti Anda sampaikan tadi dengan checkpoint di mana-mana.
Dengan sanksi yang lebih tegas atau mekanisme seperti apa yang direkomendasikan oleh Pak Trubus nanti terhadap kebijakan baru ini?
Cnn Indonesia Prime News segera kembali usai jeda.
Kegiatan perekonomian terhenti, kegiatan keagamaan terhenti, kegiatan sosial terhenti. Kita semua yang akan merasakan kerepotannya bila situasi ini berjalan terus.
Kita kembali ke diskusi kita malam ini. Saya ke Pak Trubus. Pak Trubus, narasi yang seperti disampaikan Gubernur DKI Jakarta seperti tadi itu bagaimana menurut Anda?
Rasanya kita mendengar itu di awal awal juga seperti itu narasinya, artinya tidak ada yang berubah.
Kalaupun nanti kembali ke PSBB seperti awal begitu dengan checkpoint di mana-mana pemeriksaan, tapi tidak disertai dengan ketegasan dan keseriusan untuk menerapkan protokol kesehatan, tidak hanya sekedar menggunakan masker dan jaga jarak, rasanya ini mustahil juga ya Pak, atau bagaimana?
Ya, menurut saya sih tidak akan efektif dan satu mission impossible gitu.
Ya, jadinya sulit untuk dilaksanakan.
Karena apa? Karena kalau misalnya kembali balik ke semula, ini tidak mungkin kan.
Ini mundur misalnya direm kebijakan itu kan secara rasional komprehensif bisa.
Tetapi implementasinya di lapangan tidak mudah itu.
Karena apa? Karena masyarakat sudah kondisinya itu sudah beraktivitas.
Kalau misalnya kebijakannya kemudian ini kan seolah olah menyalahkan publik yang tidak, masyarakat yang tidak disiplin gitu ya.
Padahal sebenarnya bukan itu, semua karena kebijakannya juga hanya itu.
Itu dan tidak pernah dilaksanakan dalam konteks sampai ke tingkat bawah.
Dalam arti masyarakat itu, masyarakat kampung kampung ini harusnya kan dikawal sampai ke tingkat bawah.
Pengawasannya semakin ketat, nah itu bisa berjalan.
Tapi yang terjadi itu kan justru malah kita berwacana di media ataupun informasi informasi yang selalu mengatakan rem kebijakan.
Bagaimana mau mengatakan rem kebijakan kalau kondisi masyarakatnya juga situasinya juga membutuhkan aktivitas.
Yang tidak ada jaminan kepastian.
Hidupnya juga kan gitu.
Di satu sisi juga Pemprov juga membutuhkan PAD kan, pendapatan asli daerah kan anggarannya juga dari 87 triliun satu tahun ini juga sudah 53% kan.
Tersedot situasinya, artinya mengalami penurunan yang sangat drastis.
Nah, ini juga mau tidak mau akan melaksanakan apa yang dinamakan dengan kebijakan yang memprioritaskan soal perekonomian.
Jadi kalau kita bicara mengenai apa namanya rasional komprehensifnya benar.
Tapi dalam konteks.
Implementasinya jadi tidak mungkin itu.
Bagaimana mau mengembalikan secara ketat? Hanya penegakan hukum.
Misalnya kalau bisa ini sekarang tidak perlu pakai titik-titik lagi, ya pengecekan juga tidak perlu.
Tapi sekarang turun ke bawah, turun ke masyarakat, langsung ke kampung-kampung.
Itu karena kampung di Jakarta ini ada yang tinggalnya di kampung, ada yang tinggal di bantaran sungai, ada juga yang tinggalnya di pinggiran rel.
Jadi itu langsung saja disampaikan melalui RT RW, tokoh-tokoh masyarakat keagamaan secara bersama.
Namanya kebijakannya.
ASN itu.
Peran serta masyarakat.
Nah, di sinilah kemudian nanti bisa dibangun satu pemikiran yang namanya bottom up.
Kan gitu ya.
Jadi kan kebijakan selama ini kan kebijakannya top down.
Dari atas begini, begini, begini.
Tapi di bawahnya nggak jalan.
Itulah kemudian perlu ada yang namanya kebijakan bottom up.
Jadi bagi masyarakat, masyarakat maunya bagaimana?
Harusnya kan setiap daerah.
Untuk daerah yang 30 RW yang kategori merah itu.
Itu kan harus ada perlakuan khusus itu.
Perlakuannya seperti apa?
Apakah seperti di Tebet hanya membatasi akses doang?
Kalau perlu sebenarnya harus di ini.
Apa karantina klaster.
Pasar berkali-kali pasar muncul lagi.
Setelah di ini muncul lagi, pindah lagi.
Artinya pasar ini juga menjadi penyumbang yang sangat ini.
Karena masalah physical distancing kan itu yang tidak berjalan. Nah,
Harusnya sumbernya itu kemudian di sinilah Pemprov hadir gitu.
Edukasi secara terus menerus kepada yang namanya warga masyarakat.
Untuk melakukan ini.
Nah, di satu sisi kemudian ini juga kebijakan misalnya ISKM itu.
Yang kaitannya dengan orang ini orang luar luar.
Sekarang masuk lagi loh yang dari Jabodetabek.
Sekarang apa istilahnya menggunakan apa.
Kalkulator COVID istilahnya itu.
Ini kan menjadi hal yang membingungkan lagi gitu lah.
Di mana ISKM itu syaratnya kan kemarin sudah harus tes COVID.
Nah, tes COVID ini juga macam-macam.
Sekarang yang rapid test itu juga diragukan.
Karena ternyata tidak efektif juga.
Apalagi kemudian berbayar juga.
Nah ini kan membebani masyarakat juga.
Pada akhirnya masyarakat juga berpikir mengapa harus tes.
Harus ada surat itu juga.
Nah sekarang kalau kelihat ke terminal terminal.
Yang melewat jalan darat itu kan lewat jalan tol juga nggak ada pemeriksaan.
Lagi lewat jalan nasional juga nggak ada.
Jalan arteri apalagi.
Apalagi jalan tikus itu masyarakat sudah masuk semua berbondong bondong ke Jakarta ini.
Nah, ini otomatis penularan dari atau transmisi dari COVID ini akan semakin tinggi.
Gitu loh. Jadi tanpa
Ada pengawasan yang ketat.
Kalau dulu masih mending ada penindakan.
Kalau ada orang berkerumun-kerumun dibubarin.
Ya kan, ada warung yang buka kemudian dikasih peringatan.
Nah, sekarang nggak ada.
Karena nggak ada, masyarakat sudah menganggap ini situasinya sudah normal.
Orang luar begitu datang ke sini juga situasinya dianggap sudah dalam kondisi normal.
Nah, inilah menurut saya kebijakan itu harus tegas dan jelas.
Jelas arahnya mau ke mana.
Kalau memang mau transisi dalam konteksnya new normal.
Kenormalan baru, ya sudah, kenormalan baru dibuka.
Tetapi dengan penindakan hukum yang tegas.
Dan satu lagi dengan melalui keteladanan.
Artinya para pimpinan ini turun ke bawah.
Dan ketiganya yaitu dengan edukasi terus menerus ke masyarakat door to door.
Nah, itu bisa dilakukan sehingga masyarakat itu memahami.
Tapi kalau hanya sekedar apa namanya memberikan informasi informasi.
Saya kira instruksi instruksi apalagi arahan arahan yang sifatnya lebih dalam tanda petik.
Nanti saya tutup lagi akan rem kebijakan segala.
Itu tidak akan berjalan efektif nantinya.
Jadi artinya kemudian pembatasan pembatasan jumlah orang di sebuah tempat umum begitu.
Ataupun juga kemarin kan wacananya 29 ini akan membuka bioskop.
Tapi kemudian ditarik lagi kebijakan.
Nggak jadi begitu.
Ini belum bisa dilakukan seperti itu ya?
Pembatasan atau kebijakannya ditarik.
Atau memang harus optimalisasinya terhadap edukasi dan turun langsung ke lapangan?
Begitu ya Pak Trubus ya?
Iya kan pada akhirnya kan apakah kita bisa ngecek ke lapangan?
Artinya ke kampung-kampung itu sudah ada belum edukasinya.
Kan pada kenyataannya kita sebagai warga Jakarta mengatakan belum kan.
Apakah pernah mendatangi ke RT RW kemudian didatangi diberikan apa pemahaman?
Kan juga nggak ada itu gitu loh.
Yang terjadi itu terutama yang di kampung-kampung loh.
Yang tinggal di kampung-kampung.
Ini kan juga menjadi masalah bagaimana kemudian RT RW atau tokoh tokoh masyarakat.
Tokoh agama misalnya kaitannya dengan tempat ibadah yang.
peribadahan sudah dibuka juga.
Itu kan juga menjadi hal yang otomatis transmisinya mengikuti juga kan gitu.
Artinya COVID ini juga tumbuh di situ.
Saya khawatir ini justru kluster-kluster baru akan muncul terus.
Misalnya bioskop ditutup pun misalnya ya artinya kalaupun dibuka juga belum tentu itu menimbulkan kluster baru juga.
Kalau memang kita tegas di dalam pengawasannya.
Tapi kalaupun tetap ditutup, termasuk dalam hal ini juga sektor pendidikan kan gitu.
Sampai hari masih ditutup misalnya.
Atau belum berjalan optimal.
Ini juga tidak menjamin bahwa akan penularannya akan menurun juga gitu tanpa ada namanya penindakan.
Nah, sini kan yang kurang kan di situ saja.
Sebenarnya kebijakan itu pada tataran implementasinya saja yang bagaimana kita mengimplementasikan secara baik.
Tidak lagi berwacana-wacana, beristilah istilahnya rasionalisasi kebijakan ataupun rasional komprehensif gitu.
Mungkin tidak kalau kemudian.
Emergency brake atau rem darurat ini akan ditarik oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kalau kemudian kebijakan kebijakan yang tadi disampaikan.
Kelonggaran-kelonggaran yang terjadi.
Pengawasan dan edukasi yang masih minim ini masih terus berlangsung begitu.
Saya mengevaluasi untuk pemerintah DKI ya.
Dari tiga poin yang dievaluasi, ada satu yang sudah cukup baik.
Ini progresnya lebih baik, termasuk kapasitas pemeriksaan, koordinasi lintas sektor, dan lain-lain.
Tetapi dua, ini juga disinggung oleh Pak Trubus tadi.
Ini menjadi sebuah catatan besar yang akhirnya membuat tidak konsisten.
Pertama berkaitan dengan community based initiative.
Upaya yang bersumber daya masyarakat.
Ini betul-betul belum mengakar.
Padahal menangani dan melawan COVID ini harus betul-betul mengendorse peran serta masyarakat itu sendiri.
Daya tahan kita ditentukan oleh daya tahan dan inisiatif yang berbasis masyarakat.
Secara teknis kita bisa uraikan lebih panjang sebenarnya.
Tetapi ada satu poin lagi di samping tiga poin tadi, yaitu adanya sinkronisasi dan harmonisasi kebijakan.
Kami menyebutnya sinkronisasi antar pemerintah daerah dengan pemerintah pusat.
Tapi juga harmonis antara DKI, Depok, Bogor, Bekasi, dan Tangerang.
Jadi satu kawasan.
Dan harus kita ingat, Bung Ferdi, di seluruh dunia sekarang COVID ini belum betul-betul mampu dikendalikan.
Di Amerika saja kasus sudah 3.500.000 lebih dengan pusatnya di New York.
New York itu adalah kota besar dengan semua sumber daya yang cukup lengkap.
Miriplah ukuran walaupun tidak persis dengan DKI untuk Indonesia.
Kami ingin sekali DKI ini menjadi success story penanganan COVID untuk Indonesia.
Bayangkan kasus ini sudah terjadi di seluruh wilayah Indonesia dan berbagai kota besar.
Jawa Timur bahkan sudah menyalip DKI Jakarta.
Tetapi kalau DKI mampu membuktikan diri, kalau kita sebut DKI berarti satu kawasan, Jabodetabek.
Ini bisa membuktikan diri melewati kasus ini dengan baik, terkontrol, kemudian puncaknya kita udah lewati.
Maka ini akan menjadi contoh positif dan tiada cara lain.
Cara terbaik untuk melewati puncak kasus ini adalah dengan mengembalikan PSBB.
Tidak perlu berwacana, tidak perlu menyindir dan mengancam dalam tanda kutip.
Tetapi cukup katakan ya, kita ingin stop.
3 minggu ke depan kita kembali, tetapi kita akan berjuang, kita akan menjadi contoh sukses untuk di Indonesia.
Supaya situasinya juga dapat direplikasi.
Nah, jadi ingin kita sampaikan bahwa mari.
indonesia ini bisa dikendalikan
Harus buktikan dulu punya kota atau satu kawasan yang memiliki contoh sukses dalam penanganan COVID.
Dan itu tiada lain dan tidak ada opsi yang terbaik melainkan DKI dengan kawasan Jabodetabeknya.
Ini kesiapan sumber daya sudah ada, tinggal willingness.
Pemerintah mau nggak belajar, willing to learn, but also willing to change.
Yang menjadi kata kunci.
Mau belajar tetapi juga mau merubah dan komitmen.
Ketegasan dan komitmen itu yang harus ditindaklanjuti begitu ya.
Terakhir saya ke Pak Trubus.
Jadi tidak ada lagi kebijakan yang sifatnya uji coba uji coba ya Pak ya?
Seperti Mas Hermawan bilang tadi, ketegasan dan komitmen itu.
Ya, sudah didirikan dalam Permenkes.

Sanksinya di Pergub 41 sudah dibuat.
Nah, itulah kemudian dilaksanakan saja di lapangan, langsung masuk ke ini, ke kampung kampung tadi.
Dari kampung-kampung ke RT RW, ke tokoh-tokoh masyarakat.
Kemudian ke tokoh tokoh kepemudaan, Karang Taruna, semuanya.
Jadi namanya peran serta masyarakat PSM.
Jadi partisipasi publik itu yang perlu diutamakan sekarang.
Karena kalau kita tetap pada pola-pola seperti yang selama ini.
Nanti pada ujungnya selesai ini transisi akan panjang lagi PSBB transisi lagi. Akan.
Saya setuju dengan Pak Hermawan tadi.
Kita satukan saja 3 minggu ini kita bikin situasinya kembali ke
Betul.
Jadi di memang daerah-daerah yang kategori merah itu betul-betul harus di lockdown.
Betul gitu ya.
Daerah yang merah di lockdown benar supaya aktivitas warganya dipantau sampai di mana.
Kemudian enggak ini supaya tidak menular ke tempat lain.
Yang kategori OTG inilah tes tes PCR ini segera terus dilakukan.
Apalagi sekarang ditemukan tes usap atau apa yang lebih canggih lagi, yang lebih cepat misalnya.
Nah ini cobalah kemudian Pemprov DKI melakukan hal hal yang sifatnya langsung empiris di masyarakat.
Jadi tidak lagi berwacana-wacana toh.
Semua aturan sudah dibikin, semua kebijakan sudah dibuat.
Tinggal bagaimana implementasi di lapangan, dibutuhkan terobosan terobosan.
Yang penting adalah turun ke bawah.
Padanan di situlah menunjukkan nanti masyarakat itu akan tahu bagaimana kondisi yang sesungguhnya, informasi ini yang akan digunakan oleh masyarakat menumbuhkan yang namanya kesadaran masyarakat.
Tanpa itu semua nanti yang namanya sanksi itu, sanksi administrasi, sanksi denda, sanksi sosial.
Nah, itu ditumbuhkan. Kalau perlu sanksi kurungan, tidak apa-apa.
Jadi dikurung saja kalau mereka yang kategori bandel enggak ini.
Lebih tegas.
Harus diberikan pemahaman supaya masyarakat itu jerah juga gitu loh.
Jadi kalau memang sudah diedukasi secara baik nggak berhasil, ya kan sudah dikomunikasikan nggak baik, ya itulah yang terakhir adalah penegakan hukum.
Nah, penegakan hukum ini tentu yang tadi saya katakan secara administrasi ditegakkan.
Denda itu juga harus jelas bagaimana dendanya.
Jangan tertulis di situ 250 ribu nanti berubah jadi 150 ribu atau 100 ribu.
Nah, ini juga menjadi tidak jelas kan karena angka-angka ini.
Nah, kemudian orang mewajibkan pakai masker.
Nah, itu Pemprov DKI harus menyediakan masker gratis.
Kalau itu memang diwajibkan ya berarti ada solusinya.
Masyarakat yang di kampung kampung ini diberikan secara gratis.
Nah, kemudian juga kaitannya dengan sanksi kurungan misalnya.
Nah, sanksi kurungan diperlukan juga kalau memang mereka ini kurung saja selama 3 minggu atau sebulan gitu ya.
Dikurung atau sesuai dengan aturan yang ada.
Kan bisa itu dibikin dulu.
Tapi tentu berkoordinasi dengan aparat penegak hukum.
Nah, yang penting DKI Jakarta ini adalah berkoordinasi dengan pusat, dengan wilayah penyangga.
Dan bagaimana kemudian menyatukan, menggerakkan warga masyarakat supaya punya empowerment.
Jadi punya ketahanan.
Ini kan masalah COVID ini harus ditangani secara bersama-sama.
Artinya ya kita berperang secara berbareng bareng lah gitu ya.
Jadi apa namanya bersatu melawan.
Tidak hanya pemerintah tapi juga masyarakat.

Jadi langsung saja di situ sekarang kita mulai digerakkan kan RT, RW, ya kan camat, lurah, sampai wali kota.
Harus turun di bawah semuanya.
Semua unsur turun semua.
Dan itu diinformasikan di edukasi secara ini.
Baru kemudian di situ ada penegakan hukum bagi mereka mereka yang membandel.
Oke, Pak Trubus, artinya kemudian semua harus paralel.
Tidak hanya yang bergerak, masyarakat juga harus.

Dan juga paralel dengan apa yang menjadi kebijakan tegas dari pemerintah.
Agar semuanya benar benar bisa selaras dan tidak ada lagi kemudian kebijakan yang diuji coba.
Sehingga ini akan mempersulit bagaimana seluruh aspek masyarakat ini akan terus berjalan.
Karena bagaimanapun aspek ekonomi tadi yang disampaikan oleh Mas Hermawan juga tidak bisa diabaikan begitu saja.
Tapi kemudian angka transmisi ini juga harus menjadi fokus untuk terus dilakukan supaya tetap turun.

Ini tidak lagi jadi persoalan hingga beberapa waktu ke depan.
Terima kasih Mas Hermawan dan juga Pak Trubus sudah bergabung dengan kita malam ini.
Dan kita ke informasi terkait dengan memasuki perpanjangan PSBB transisi fase 1 di DKI Jakarta.
Pemprov DKI mengganti SIKM sebagai syarat memasuki wilayah Jakarta.
Dengan mengisi data data CLM di aplikasi Jakarta Kini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.